Lantas seperti apa detail nota kesepahaman kerjasama antara perbankan Indonesia dan juga Malaysia?
Siapa untung, siapa buntung dalam implementasi asas resiprokal kali ini?
Karpet merah negeri jiran. Saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bahwa setelah sekian lama akhirnya Malaysia kali ini memberikan ruang untuk para pelaku industri perbankan Indonesia.
Masuk dan berekspansi berbisnis di Malaysia.
Kalah tetangga ya, dekat ya, tapi agak-agak susah dapat izinnya.
Kita lihat ini adalah potensi Bank Indonesia di Malaysia berdasarkan beberapa ketentuan.
Ada bank yang memang berpotensi untuk memanfaatkan nota kesepahaman ini untuk berekspansi, berbisnis tidak hanya di Indonesia tapi juga di Malaysia.
Jadi Anda harus tahu bahwa selama ini perbankan di Indonesia tidak bisa berbisnis sama halnya seperti Bank Malaysia masuk ke Indonesia.
Tidak, belum dapat izin untuk ke Malaysia.
Dan ini adalah bank-bank yang berpotensi untuk masuk dan memanfaatkan asas resiprokal ini.
Resiprokal sendiri merupakan sebuah azas kesamaan berbisnis antara pelaku industri di suatu negara dengan negara lain.
Jadi resiprokal, sama, bisa kita dua-dua.
Dan ini adalah bank, dan yang menarik adalah bank-bank yang memang mungkin untuk melakukan hal tersebut adalah bank buku 4 dengan aset di atas 30 triliun rupiah. 30.
Triliun rupiah aset bank tersebut maka boleh.
Karena itu merupakan salah satu syarat.
Saya akan ke slide khusus persyaratan nanti untuk menjelaskan pada Anda.
Tapi yang pasti Bank Mandiri berpotensi, Bank BNI, kemudian Bank BRI, dan Bank BCA.
Bank-bank buku 4 ini berpotensi untuk masuk.
Dan mayoritas tiga di antaranya adalah bank plat merah, hanya BCA sendiri yang akan yang swasta.
Tapi yang menjadi pertanyaan kemudian, apakah bank-bank tersebut akan mau ke sana?
Beberapa informasi kemudian juga artikel yang saya baca menyatakan bahwa yang sudah akan.
Siap untuk masuk ke Malaysia adalah Mandiri.
Saya belum mendapatkan konfirmasi resmi dari BCA, kemudian BRI dan juga BNI.
Jadi belum, jadi hanya Mandiri tampaknya sejauh ini yang akan membidik pasar Malaysia dengan memanfaatkan nota kesepahaman ini.
Saya ke slide selanjutnya, ini adalah yang menarik.
Anda tahu bahwa ternyata Indonesia mendapatkan di tahun 2016 untuk asas resiprokal tersebut.
Ternyata Malaysia, negara tetangga kita yang hanya 1 jam mungkin jaraknya dari Jakarta dengan menggunakan pesawat terbang.
Sudah terlebih dahulu masuk ke Indonesia, mereka sudah berbisnis melalui bendera CIMB Niaga dan juga MyBank.
Anda mungkin CIMB Niaga Anda tahu sekarang, tapi dulu mungkin Anda tahu ada Bank Niaga.
Kemudian Anda tahu ada Lippo Bank, itu adalah dua bank yang kemudian diakuisisi dan dilebur ke dalam CIMB Niaga.
Bank Niaga sendiri diambil pada tahun 2002, kemudian Lippo Bank di tahun 2007.
Dan sekarang berkembang dengan 536 cabang di seluruh Indonesia dengan 3.
514 ATM yang tersebar di tiap wilayah di Indonesia dan memperkerjakan 13.000 lebih karyawan di dalam negeri.
Yang menarik adalah bahwa ternyata mereka sudah masuk ya ke Indonesia. Kita baru sekarang.
Kesian ya Indonesia ya. Kenapa lama ya dapatnya ya? Saya juga nggak tahu apa yang salah ya.
Lalu kemudian kita lihat bagaimana dengan Maybank. Maybank sendiri mengakuisisi BI, mungkin Anda ingat BI.
Dan kemudian menggantinya menjadi MyBank.
Dia mencaplok BI, kemudian dia berbisnis dengan nama Maybank.
Dengan 648 cabang, 1.628 ATM dan 10.966 karyawan.
Apa yang coba saya gambarkan di sini, masifnya Malaysia masuk ke Indonesia.
Baru kemudian kita mendapatkan hak yang sama di tahun 2016, man.
Ke 2016 kita punya gap 14 tahun.
Bisakah kita mengejar Malaysia yang sudah begitu besar masuk berbisnis ke Indonesia?
Itu akan terjawab kemudian siapa yang akan berekspansi.
Ke Malaysia. Tapi ya paling tidak ya bolehlah ya dibandingkan kita tidak dapat sama sekali.
Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Gitu deh ya. Lalu kemudian selanjutnya kita lihat ini adalah yang diperoleh oleh Indonesia.
Jadi memang menjelang kebersamaan perbankan ASEAN di tahun 2020.
Kita lihat ada diskon-diskon biaya Bank Indonesia di Malaysia.
Tapi memang harus diakui bahwa fasilitas kemudahan.
Diberikan kepada perbankan Malaysia, tapi hanya tiga loh.
Jadi hanya tiga saja, perlu dicatat, hanya tiga perbankan bank yang boleh.
Jadi nanti akan disortir oleh mereka dengan persyaratan tersebut. Ini adalah yang bisa diperoleh.
Kita lihat untuk admission fee-nya yang harus dibayar itu sebesar 5,2 juta ringgit.
Jadi Anda lihat, oke, saya baca sedikit bahwa sebelumnya itu adalah 10.
Juta ringgit.
Jadi 10,4 juta ringgit yang diharuskan kalau perbankan Indonesia mau di sana.
Jadi perbankan asing namanya.
Indonesia termasuk asing kan bagi Malaysia.
Tapi kalau sekarang setelah MOU ini kita hanya bayar separuhnya, 5,2 juta ringgit.
Lalu kita lihat annual submission fee menjadi 144 ribu ringgit.
Dan untuk submission fee ini memang lebih tinggi dibandingkan tarif yang dikenakan untuk bank-bank asing di Malaysia.
Yaitu sebesar 84.000.
Ringgit.
Jadi memang diberi kemudahan oleh negeri jiran.
Lalu kita lihat ini adalah penarikan biaya ATM.
Bila bank asing itu dikenakan biaya, jadi setiap Anda transaksi.
Ngambil uang ataupun juga bertransaksi apa pun, membayar, transfer.
Itu Anda dikenakan 4 ringgit per transaksi.
Jadi dianggap bank asing sebelumnya.
Namun saat ini untuk Bank Indonesia yang akan masuk ke sana.
Kalau untuk penarikan via ATM hanya dikenakan separuhnya, 2 ringgit saja.
Dan kalau misalnya nanti bank-bank yang sudah masuk ke Malaysia tersebut.
Bank Indonesia memiliki lebih dari 160 ATM, itu hanya dikenakan 1 ringgit.
Jadi 1 ringgit transaksinya pasti akan membuat konsumen.
Oh, saya pakai bank ini dong, tapi jangan lupa investasi infrastruktur ATM.
Juga harus dikeluarkan oleh perbankan tersebut.
Jadi memang ada investasi baru kemudian kita memikirkan return ya.
Lalu kemudian biaya transfer antar bank itu 0,5 ringgit per transaksi.
Ya, ini 0,5 ringgit per transaksi. Ini penting.
Mengapa ini penting?
Mengapa transfer antar bank menjadi penting?
Saya akan bawa Anda ke slide ini.
Apa sih pentingnya kita, oh oke, saya jeda sedikit.
Sebelum ke sana, kita lihat ini adalah, saya lompatkan saja.
Saya akan ke sini terlebih dahulu. Oke.
Mengapa transfer menurut saya penting?
Ini adalah sumber likuiditas yang cukup luar biasa.
Anda masih ingat?
Banyak sekali TKI Indonesia yang ada di Malaysia.
Ini remitansi inilah yang harus kita incar.
Periode 2015 data dari BNP 2 TKI menunjukkan ada dana 119 triliun rupiah.
Dan jumlah pekerja menjadi 275 ribu orang yang ada menjadi TKI.
Dan Malaysia menjadi salah satu negara tujuan TKI.
Mayoritas selain Hong Kong, Taiwan dan juga Timur Tengah.
Triliun inilah yang akan memanfaatkan dana transfer.
Kalau kemudian Bank Mandiri buka cabang, punya ATM di sana.
Kemudian nanti para TKI TKI kita yang ada ribuan jumlahnya di sana.
Mereka menggunakan memanfaatkan jasa transfer saja 0,5 ringgit tersebut.
Maka akan ada potensi dana, paling tidak kalau Malaysia separuhnya saja.
Sudah 50 triliun rupiah.
lima puluh triliun rupiah
Itu akan sangat membantu.
Mengapa itu akan sangat membantu kinerja perbankan?
Sedikit saya ke sini.
Karena kita sedang menghadapi masalah ini.
Perbankan di dalam negeri sedang menghadapi kredit bermasalah.
Saya tidak suka terlalu kata ini, terlalu teknis.
Saya suka menggunakan kredit macet.
Karena pertumbuhan ekonomi kita melambat kan pada kuartal 1.
Maka ini merefleksikan bahwa pertumbuhan ekonomi yang melambat membuat orang susah bayar kredit.
Baik kredit card, kemudian juga KPR atau KTA dan lain sebagainya.
Ini tercermin dari hal ini, kita lihat untuk kredit bermasalah naik.
Dan bahkan bank-bank seperti BMRI pun juga mencatatkan kenaikan NPL.
Ataupun non performing loan bahasa teknisnya.
Tidak hanya itu, kredit, penyaluran kredit sudah melambat.
Juga menghadapi kredit macet yang harus diwaspadai.
Semakin besar likuiditas.
Ketika remitansi misalnya masuk ke Bank Mandiri.
Maka pembilangnya akan menjadi besar.
Maka ini juga akan semakin kecil.
Ketika ini akan semakin kecil, artinya kondisi keuangan perbankan kita bisa terbantu dengan likuiditas yang masuk tersebut.
Lalu saya begini.
Kemudian akhirnya saya kemudian membandingkan.
Akhirnya kita bisa menembus pasar Malaysia.
Kita berekspansi, menunjukkan kinerja perbankan nasional.
Tapi kemudian siapa yang diuntungkan?
Karena kalau saya melihat ke data ini.
Dengan luas wilayah yang begitu besar.
Total penduduk data terakhir BPS menunjukkan 252 juta jiwa.
Sementara Malaysia punya 30,3 juta jiwa saja.
Anda bayangkan 30 dibagi 25 seperberapa ya?
Seperdelapan saja penduduk Malaysia.
Penduduk itu berarti pasar dalam ekonomi.
Kalau Singapura iyalah ya.
Banyak di sana perusahaan multinasional.
Meskipun di Kuala Lumpur misalnya juga punya.
Tapi dengan membandingkan angka ini 30,3 juta pasar yang dibidik Indonesia di sana.
Sementara yang dibidik Malaysia.
Di dalam negeri 252,2 juta jiwa.
Kita menghilangkan asumsi bahwa penetrasi perbankan nasional.
Belum sesuai dengan target.
Tapi dengan angka ini saja.
Saya tidak perlu menjawab.
Anda silahkan menjawab sendiri.
Siapa yang harusnya lebih